Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Daniar Ahri.
Sesuai dengan jadwal, Presiden Joko Widodo akan melantik Kepala Badan Narkotika Nasional yang baru.
Menggantikan Komjen Pol Budi Waseso.
Untuk mengetahui jalannya pelantikan Kepala BNN, kami langsung ajak Anda bergabung ke Istana Negara Jakarta.
Dan seterusnya. Kedua, mengangkat Inspektur Jenderal Polisi Dr. Andes Heruwinarko SH.
Sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional terhitung sejak saat pelantikan.
Dan kepadanya diberikan tunjangan jabatan struktural eselon 1A sesuai peraturan perundang-undangan.
Ketiga dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 28 Februari 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan pelantikan Kepala Badan Narkotika Nasional oleh Presiden Republik Indonesia. Silakan disiapkan dan juga dibacakan langsung oleh Inspektur Jenderal Heru Winarko yang dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo berikut ini. Sebelum saya mengangkat sumpah berkenaan dengan pengangkatan saudara sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional, terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara, apakah saudara beragama Islam? Ya, agama Islam. Bersediakah saudara mengucapkan sumpah menurut agama Islam? Bersedia. Apabila demikian, saya minta saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Bahwa saya akan setia dan taat kepada Undang-Undang Dasar Bahwa saya akan setia dan taat kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 Negara Republik Indonesia tahun 1945 serta akan menjalankan serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan segala peraturan perundang-undangan dengan seluruh-seluruhnya demi dharma bakti saya dengan seluruh-seluruhnya demi dharma bakti saya kepada bangsa dan negara, pada bangsa dan negara, bahwa saya bahwa saya dalam menjalankan tugas jabatan akan menjunjung etika jabatan, dalam menjalankan tugas jabatan akan menjunjung etika jabatan, bekerja dengan sebaik-baiknya, dan dengan penuh rasa tanggung jawab. bekerja dengan sebaik-baiknya, Dan dengan penuh rasa tanggung jawab. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemudahan dan kekuatan dalam menjalankan amanah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemudahan dan kekuatan dalam menjalankan amanah. Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula. Itu tadi teman-teman yang dibacakan langsung oleh Heru Winarko sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional yang dipimpin oleh Presiden. Persiapan penandatanganan berita acara dimohon berkenan kepada pejabat yang dilantik menuju tempat yang telah ditentukan. Yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo di antara tiga nama yang ditunjuk oleh Kapolri sebagai Presiden kemarin sore. Kepada Yang Terhormat Presiden Republik Indonesia dimohon menuju meja penandatanganan. Penandatanganan berita acara pengangkatan sumpah jabatan Irjen Polisi Dr. Andes Heru Winarko SH sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional. Dan juga Kabareskrim Polri Alfi Doni Sukmanto. Jenderal Heru Winarko sebelumnya menjabat sebagai Deputi Pemberantasan di Komisi Pemberantasan Korupsi dan pemilihan Heru Winarko menjadi Kepala Badan Narkotika Nasional ini mendapat apresiasi tentunya dari Ketua Komisi Pemberantasan Agus Rahardjo. Menurut Agus, merupakan suatu kebanggaan ada salah satu orang yang berprestasi di KPK. Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia dan pejabat yang dilantik dimohon kembali ke tempat semula. Dan pada pelantikan hari ini, dihadiri oleh para pejabat pemerintah dan Ketua DPR RI. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Kepada pendamping pejabat yang telah dilantik dimohon untuk mendampingi. Indonesia Raya tadi menjadi tanda bahwa pelantikan Kepala Badan Narkotika Nasional yang baru oleh Presiden Joko Widodo selesai dilaksanakan. Pemberian ucapan selamat didahului oleh Presiden Republik Indonesia.
Bicara Johan Budi, intinya di sini memberikan selamat dan juga tentu selain ucapan selamat ada tugas baru yang menanti. Ada banyak tantangan yang harus dilakukan sebagai kepala BNN yang baru yang nantinya akan menggantikan Buwas, yaitu komitmen menghentikan penyelundupan narkoba. Kita tahu bersama ada banyak sekali

Betul-betul bisa mendukung bagaimana jalannya dan juga tugasnya menjadi Kepala Badan Narkotika.
Baru. CNN Indonesia Breaking News akan jeda kembali. Kami akan kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Duit ini gede sekali, omsetnya gede sekali. Gampang menggoda orang untuk berbuat tidak baik. Ya, itu aja. Tantangan kerja BNN ke depan, Pak, yang paling serius Jadi PR apa, Pak? Ya, yang jelas semakin sedikit barang-barang yang masuk, maksudnya narkoba yang masuk, itu akan semakin. Kemudian juga bisa menurunkan sebanyak-banyaknya pengguna narkoba. Artinya juga dari sisi rehabilitasi juga baik, tetapi dari sisi pencegahan agar barang tidak masuk juga semakin. Pak Presiden Soal Kiai Ma'ruf kemarin bilang Abu Bakar Ba'asyir. Abu Bakar Ba'asyir Abu Bakar Ba'asyir, Pak. Infonya Ya, ini kan sisi kemanusiaan yang juga segera untuk semuanya. Kalau ada yang sakit, tentu saja keperluan kita untuk membawa ke rumah sakit untuk disembuh. Bagaimana dengan pemberian abolisi atau grasi, Pak, kepada Abu Bakar Ba'asyir? Iya. Kalau terkait grasi seperti apa, Pak? Apa ada kemungkinan diberikan grasi kepada Abu Bakar Ba'asyir? Sampai saat ini belum ada. Pak. Atau abolisi gitu, Pak, kepada? Belum ada surat yang masuk pada saya. Kalau abolisi, Pak? Kemarin Bapak bilang ada tim internal partai, Pak. Itu kalau boleh tahu siapa aja, Pak? Terima kasih, Pak. Ya, baru saja Anda menyimak.
Bagaimana tanggapan dari Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan pelantikan.
Kepala Badan Narkotika Nasional yang baru ini.
Tadi juga ada sedikit pesan diselipkan dari tanggapan Presiden Joko Widodo.
Bisa kami simpulkan bahwa tentu saja pemerintah berharap semakin sedikit.
Semakin bisa meminimalisir jumlah barang yaitu narkoba masuk ke Indonesia.
Termasuk juga pemberantasan peredaran, memotong secara tuntas.
Tidak ada lagi pengguna dan juga pengedar narkoba yang ada di Indonesia.
Sedikit kami ulas kembali, Presiden Joko Widodo pada hari ini.
Tepatnya pukul 9 waktu Indonesia Barat tadi di Istana Negara.
Telah melantik Irjen Pol Heruwinarko sebagai Kepala BNN pengganti Komjen Budi Waseso.
Yang akan pensiun pada Maret 2018.
Sebelumnya memang sempat ada tiga nama jenderal polisi yang disebut-sebut.
Memiliki peluang besar menggantikan Komjen Budi Waseso.
Mereka adalah Kabareskrim Polri Komjen Pol Aridono Sukmanto,
Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari.
Dan Deputi Penindakan KPK Irjen Pol Heruwinarko sendiri.
Tentu ada banyak tantangan. Berikut ini adalah profil dari Irjen Heru Winarko.
Yang bisa saja melatar belakangi dan juga memberikan semangat integritas untuk dirinya.
Dalam mencegah dan juga menghilangkan narkoba dari tanah air Indonesia ini.
Ini dia beberapa profil dari Irjen Heruwinarko.
Yang paling pertama adalah dirinya lahir di Jakarta 1 Desember 19.
Saat ini berarti ia berusia 55 menuju ke 56 tahun.
Latar belakangnya tentu saja Akademi Kepolisian.
Dan untuk latar belakang karir kita bisa lihat bersama sejak Oktober 2015.
Hingga saat ini sebelum dilantik menjadi Kepala BNN.
Ia menjabat sebagai Deputi Penindakan KPK.
Dan terkait dengan pelantikan Irjen Heru Winarko ini juga ada banyak sekali tanggapan-tanggapan.
Dari ketua ataupun pimpinan KPK, tentu saja harapan yang sama besar dengan pemerintah.
Bahwa Irjen Heruwinarko benar-benar bisa mengemban tugas dan juga menindak secara tegas.
Peredaran narkoba di Indonesia.
Kemudian juga ada beberapa sepak terjang yang lain dari tahun 2015 hingga 2019.
Kemudian kami mencatat juga di tahun 2010 pernah menjadi Wakil Direktur 3 Tipikor Barreskrim Polri.
Kemudian 2009 Wakil Direktur 2 Ekonomi.
Khusus Barreskrim Polri dan juga pernah menjabat sebagai Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Ini yang kami dapatkan dari Litbang CNN Indonesia.
Ada pula penghargaan-penghargaan yang pernah ia dapatkan, Satya Lencana Kesetiaan.
Juga pernah dimiliki dan juga didapatkan oleh Irjen Heru Winarko.
Ini juga menjadi salah satu bukti integritas, kebersihan dan juga keberanian.
Dari seorang Irjen Pol atau Inspektur Jenderal Heru Winarko.
Seorang Akpol di tahun 1985.
Ini hanya beda 1 tahun lebih muda untuk masuk ke Akademi Kepolisian.
Dibandingkan dengan Komjen Budi Waseso yang saat ini.
Itu artinya telah pensiun menjabat sebagai Ketua Badan Narkotika Nasional.
Pemilihan Irjen Heru Winarko tentu saja ini sudah berdasarkan banyak sekali masukan.
Karena sebelumnya Presiden Joko Widodo sudah menerima masukan dari Kapolri, dari
Tito Karnavian, kemudian juga Komjen Budi Waseso sendiri pun sempat menyurati Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan siapa dan juga syarat apa saja yang diharuskan dimiliki oleh seorang kepala BNN.
Karena tentu ini menjadi tugas yang berat mengingat sepak terjang.
Ataupun prestasi bisa kita katakan yang telah dilakukan oleh Budi Waseso.
Selama bertugas menjadi kepala BNN, ada banyak penangkapan, ada banyak penindakan.
Pencegahan bahkan bertonton sabu pernah juga dicegah masuk ke Indonesia.
Ini adalah gambar yang kami tampilkan kembali untuk Anda pada saat pelantikan dari Irjen Heru Winarko.
Sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional yang baru tadi terjadi di Istana Negara sekitar pukul 9 waktu Indonesia.
Indonesia Barat. Indonesia nomor 14 M tahun 2018.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Badan Narkotika Nasional.
Ini kami ambil beberapa saat yang lalu, tepatnya pukul 9 waktu Indonesia Barat sesuai dengan jadwal yang diberikan oleh pihak Sekretariat Negara.
Bahwa pada saat tadi pukul 9 Presiden Joko Widodo melantik Irjen Pol Heru Winarko sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional yang baru. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Tadi ada pengambilan sumpah, kemudian dilanjutkan dengan penandatanganan.
Berita acara pengangkatan. Dr. Heru Winarko SH sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional terhitung sejak saat pelantikan dan kepada
Diberikan tunjangan jabatan struktural eselon 1A sesuai peraturan perundang-undangan. Ketiga dan seterusnya, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 28 Februari 2018, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan pelantikan Kepala Badan Narkotika Nasional oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saya mengangkat sumpah.
Berkenaan dengan pengangkatan saudara sebagai Kepala Badan Narkotika.
Narkotika Nasional, terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara.
Apakah saudara beragama Islam?
Yok.
Bersediakah saudara mengucapkan sumpah menurut agama Islam?
Apabila demikian, saya minta saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan setia dan taat.
Akan setia dan taat.
Kepada Undang-Undang Dasar.
Kepada Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia tahun.
1945. Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Serta akan menjalankan.
Serta akan menjalankan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Dengan seluruh-seluruhnya.
Dengan seluruh lurusnya.
Ya, itu tadi adalah.
Momen pelantikan dari.
Kepala BNN yang baru, yaitu.
Irjen Pol Heruwinarko.
Ada pengambilan sumpah, kemudian juga.
Ada penandatanganan BAP dan langsung kami akan hadirkan kembali pernyataan selanjutnya.
Semua warga negara di Indonesia ini bahwa narkoba adalah musuh kita bersama.
Pak Heru, ada harapan integritas KPK masuk ke dalam tubuh BNN?
oh ya tentu
Bisa menjawabnya? Ya.
Beberapa hal yang.
Bagaimana kinerja yang lain-lainnya.
Kita akan disesuaikan di BNN.
Pak, bedanya penanganan korupsi dengan penanganan narkoba gimana, Pak? Strateginya apa, Pak?
Negara tentu kita bukan hanya dalam negeri saja.
Kita akan bekerjasama juga dengan pihak luar negeri.
Bahwa narkoba ini musuh kita bersama.
Jadi bukan mereka-mereka, kita tidak.
Kita bersama-sama saya mengharapkan juga.
Negara-negara tetangga kita yang di regional kita di sini.
Bisa bersama-sama dengan kita.
Pak Heru, kira-kira berapa lama Bapak bakal beradaptasi dengan penanganan narkoba, Pak? Harus Berkecimpung di narkoba.
Kalau saya kebetulan dari pertama kali ini selama 33 tahun.
Saya banyak di bidang reserse.
Dan di situ juga ada narkoba.
Tantangannya apa sih?
Sebelumnya di KPK.
Dan kemudian beralih ke BNNK.
Akan ada peralihan untuk cara penanganan sendiri, Bapak.
Beradaptasinya akan seperti apa sih?
Antara korupsi dengan penanganan narkoba, Pak?
Saya kira nggak jauh beda ya.
Mengenai penanganan-penanganan ini.
Pertama-tama tahapan-tahapannya sudah jelas.
Ada pengaduan masyarakat.
Kalau ada penyelidikan.
Dan penyidikan dan yang lain-lain.
Itu standar yang dalam penegakan hukum tentunya.
Di mana di BNN dengan di KPK.
Tentu tidak jauh berbeda.
Di sana juga ada pencegahan.
Nah, di KPK juga ada pencegahan.
Ini juga yang kita akan mencoba.
Yang baik, yang bagus.
Yang ada di masing-masing bisa kita sharing.
Bagaimana eksekusi untuk apa namanya?
Bandar narkoba yang nggak kunjung dieksekusi.
Kita akan melanjutkan apa yang telah di.
Di kebijakan dari pendahulu saya.
Pak, standar integritas sendiri di BNN.
Kami terapkan seperti di KPK.
Aturan baru seperti itu mungkin?
Ya akan kita lihat gitu.
Akan kita lihat untuk etika dan lain-lainnya.
Sertijab akan berlangsung kapan, Pak?
Antara Bapak dan Pak Buwas?
Tadi Pak Budi Waseso menyampaikan.
Hari Senin kita akan tukar.
Jam berapa, Pak? Jam berapa, Pak? Jam berapa?
nanti bisa ditanyakan ke bnn
Pak Heru, ini kan akhir-akhir ini banyak penangkapan.
Narkoba dengan jumlah besar.
Ekspektasi masyarakat pun sekarang sudah mulai.
Tinggi terhadap pemberantasan narkoba ini.
Kira-kira langkah apa?
Langkah cepat apa yang akan dilakukan Pak Heru di BNN?
Tadi saya akan melanjutkan.
Dan tentu akan meningkatkan.
Ya, bukan hanya masalah importnya.
Dan mungkin juga bandarnya yang lain-lain.
Pak, tantangan pemberantasan narkoba saat ini.
Kalau dalam pandangan Bapak seperti apa, Pak?
Kalau melihat kondisi yang ada?
Apa yang masih jadi PR?
Tantangannya seperti apa, hambatannya?
Ya, tentu hambatan dan tantangan itu.
Itu sudah ada di undang-undang.
Tentang narkoba sendiri.
Dengan yang ada.
Organisasi yang ada.
Pencegahan ada di situ.
Rehabilitasi ada di situ.
Pemberantasan di situ.
Coba berjalan sinergis semuanya.
Antara kedeputian yang ada.
Pak Heru, tadi Bapak sempat berbincang.
Dengan Pak Budi Waseso.
Apakah ada pesan khusus dari dia, Pak?
Ya tentu ada.
Kebetulan saya dengan Pak Budi Waseso ini.
Kenal sudah bukan baru saja.
dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh satu
Satu, saya sudah kenal sama beliau.
Beliau senior saya.
Dan kita sama-sama sebagai anggota Senat di Taruna.
Banyak yang saya dapat bimbingan dan binaan.
Dari Pak Budi Waseso.
pak bingkai dengan pak heru
Border area semua seperti apa, Pak? Ya.
Ya, perlu kita ketahui bersama bahwa pelabuhan-pelabuhan ini
Bukan hanya pelabuhan yang resmi.
Tapi juga ada beberapa pelabuhan tikus.
Ini yang menjadi perhatian kita juga. Dan nanti.
Tidak bisa BNN bekerja sendiri.
Tentu harus bersama-sama.
Bekerjasama dengan TNI.
Dan yang lain-lain.
Apakah dengan KPK juga, Pak?
Ya, dengan KPK.
Karena ada beberapa.
Bidang-bidang yang ada di KPK.
Saya lihat bisa disinergikan dengan di.
Kerjasama semakin mudah ya, Pak?
Ya, saya kira itu.
Anda baru saja mendengarkan pernyataan.
Dari Kepala BNN yang baru.
Irjen Pol Heruwinarko.
Tadi ada beberapa pertanyaan juga.
Terkait dengan apa langkah yang akan dilakukan.
Sesaat setelah menjabat sebagai Kepala BNN.
Beliau mengatakan bahwa
Pencegahan dan juga memutuskan mata rantai.
Tentu akan dilakukan secara sinergi.
Terutama untuk mengurangi narkoba masuk ke Indonesia.
Beliau juga tidak menampik jika Indonesia memiliki predikat.
Sebagai surganya peredaran narkoba.
Belum lagi ada banyak sekali.
Incaran-incaran di Indonesia.
Terutama dari sindikat internasional.
Dikarenakan masih tingginya.
Tingkat permintaan konsumsi narkoba di Indonesia.
Dan itu pula yang akan terus dikejar.
Oleh Irjen Pol Heruwinarko.
Sesaat setelah menjabat.
Sebagai kepala BNN yang baru.
Dan juga memulai masa tugasnya.
Dan terkait dengan kolaborasi antara KPK dan juga BNN,
Karena kita ketahui bersama.
Bahwa Irjen Pol Heruwinarko telah menjabat.
Sebagai Deputi Penindakan KPK sejak Oktober 2015.
Irjen Heruwinarko menyatakan
Tidak menutup kemungkinan.
Dan hal ini juga yang sudah diamini.
Oleh Ketua KPK Agus Raharjo.
Kita nantikan bersama apa yang akan dilakukan.
Oleh Irjen Heruwinarko.
Selamat bertugas.
Kepada Irjen Heruwinarko.
Sebagai kepala BNN yang baru.
Dan itu artinya.
Berakhir sudah CNN Indonesia Breaking News.
Saat ini saya Daniar Ahri.
Akan kembalikan ke Joy Citradewi.
Di CNN Indonesia Business News.
Bisnis yang akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih, Daniar.
Kita masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami. CNN.